Tertangkapnya Ketua DPD Irman Gusman terjadi di tengah bergulirnya wacana penguatan fungsi lembaga Senat tersebut.
Hal ini menjadi pekerjaan rumah bagi DPD untuk meyakinkan masyarakat.
Agar kasus tersebut tidak mengikis kepercayaan publik terhadap lembaga DPD.
Ketua DPD Irman Gusman menjadi anggota DPD pertama yang terjerat kasus korupsi.
Ironisnya, tertangkapnya Irman terjadi di tengah bergulirnya wacana penguatan lembaga DPD.
Dalam sistem ketatanegaraan di Indonesia.
Kasus korupsi ini pun diyakini akan mempengaruhi rencana penambahan kewenangan DPD.
Yang bakal tertuang dalam amandemen Undang-Undang Dasar nanti.
Secara politik pastinya akan berpengaruh, pastinya akan berpengaruh kepada keinginan teman-teman DPD.
Untuk memberikan penguatan terhadap eksistensi lembaganya.
Secara pribadi saya setuju dengan teman-teman DPD itu bahwa.
Lembaga itu memang harus diberikan penguatan.
Padahal seharusnya kita nggak boleh hanya karena persoalan.
Kasus orang per orang kemudian digeneralisir kepada lembaga.
Terkait kasus yang menjerat Irman, DPD sebenarnya tak memiliki kewenangan apa pun dalam kuota impor gula.
Namun jabatan Irman sebagai ketua DPD dianggap bisa mempengaruhi orang.
Atau lembaga tertentu yang memutuskan soal kuota impor gula tersebut.
terlebih urusan kekuatan
Urusan impor itu untuk daerah Sumatera Barat, provinsi yang menjadi daerah pemilihan Irman Gusman.
Menjadi PR besar bagi DPD untuk dapat meyakinkan publik terkait wacana penguatan wewenang lembaga Senat tersebut.
Terkait dengan upaya penguatan kewenangan, saya kira DPD sekarang harus berjuang keras lagi.
Meyakinkan publik, meyakinkan publik karena jangankan punya kewenangan sekali lagi.
Tidak punya kewenangan pun masih dijadikan baik.
Jadi kalau menurut saya sih barangkali saatnya untuk.
Melakukan koreksi ya terhadap sistem kelembagaan negara kita.
DPD selama ini hanya berwenang memberi pertimbangan dalam proses legislasi, penganggaran, dan pengawasan.
Sementara proses pengambilan keputusan menjadi kewenangan DPR.
Akibat kasus yang menjerat Irman Gusman,
Sangat mungkin hal ini bisa mengikis kredibilitas DPD yang kini tengah mengajukan penguatan kewenangan.
Jangan sampai seperti kata pepatah.
Karena nilai setitik, rusak susu sebelanga. Agus Firmansyah.
Boleh dibilang kasus yang menimpa Ketua DPD Irman Gusman adalah ironi.
Di tengah bergulirnya wacana penguatan peran dan kewenangan lembaga tersebut.
Rapat Badan Kehormatan DPD untuk menentukan posisi Irman Gusman sebagai ketua.
Menjadi taruhan besar kredibilitas lembaga senat tersebut.
Akankah kasus ini menimbulkan krisis kepercayaan publik pada lembaga yang sering dinilai sebagai macan ompong?
Alias lembaga besar tanpa kewenangan strategis di parlemen.
Kita akan mengulasnya bersama sejumlah narasumber.
Laode Ida, Wakil Ketua DPD RI periode 2004-2009 dan 2009.
Ray Rangkuti, Direktur Eksekutif Lingkar Madani atau Lima Indonesia.
Dan melalui sambungan satelit ada akademisi hukum tata negara Refli Harun.
Di DP, gedungnya gedung DPR, tapi gedung DPD ya, di kompleks DPR MPR.
Kita terlebih dahulu bapak-bapak karena Pak Refli Harun ini akan menjadi narasumber inti dalam rapat pleno yang penting sekali.
Buat DPD kita akan langsung ke beliau.
Bang Refli, selamat malam.
Ya, selamat malam Alvito.
Jadi perkataan Refli Harun menentukan bertahan atau tidaknya seorang Irman Gusman di DPD malam hari ini.
Apa yang kemudian akan Anda sampaikan kepada rapat pleno malam ini?
Itu saya kira tidak menentukan ya, tetapi saya pribadi akan memberikan pertimbangan ya. Memang.
Ini kan ada dua track ya, satu track etik dan dua track pidananya.
Kalau pidana kita tahu bahwa berproses di KPK dan itu kan sampai berkekuatan hukum tetap membutuhkan waktu bisa 6 bulan sampai 1 tahun.
Tapi track etika ini bisa cepat ya, tergantung bagaimana kemudian klarifikasi terhadap tindakan OTT yang dilakukan oleh KPK.
serta kemungkinan pelanggaran pelanggaran kode etika
Pelanggaran-pelanggaran kode etik lainnya yang dilakukan oleh Irman Gusman.
Dan kita tahu bahwa memang sanksinya kan mulai dari yang paling ringan, teguran, sampai yang paling berat, pemecatan.
Baik sebagai pimpinan DPD maupun pemecatan sebagai anggota DPD.
Dan kasus OTT seperti ini memang kategorinya ya saya katakan kategorinya berat ya.
Di MK Akil Muhtar diberhentikan karena ott.
Kemudian di DPR kita tahu juga.
Ada beberapa anggota DPR yang juga diberhentikan.
Nah, saya kira ini memang sekali lagi dalam posisi sebagai ketua lembaga itu bertambah berat.
Karena harusnya kan ketua lembaga mengerti betul etika yang harus dijunjung tinggi ya.
Sebagai lembaga yang memang lembaga inti di republik ini, kendati pun DPD sendiri dianggap sebagai macan ompong begitu.
Ini adalah operasi tangkap tangan, jadi agak terlalu naif untuk mengatakan ya ini nggak bersalah dan lain sebagainya.
Tapi tetap saja negara ini menganut presumption innocent.
Apa namanya, praduga tak bersalah terlebih dahulu.
Dan kalau misalnya mengajukan pra-peradilan, Irman Gusman mengajukan pra-peradilan dan kemudian ketersangkaannya, posisinya sebagai tersangka dicabut oleh pra-peradilan.
Kan seharusnya tidak perlu mundur.
Iya, kita kan.
proses pra peradilan itu kan bisa dianggap sebagai tersangkaan

Proses pra peradilan itu kan biasanya.
Bicara tentang prosedur ya.
Apakah prosedur mendapatkan bukti dan lain sebagainya, penetapan sebagai tersangka itu adalah prosedur yang sesuai dengan peraturan perundang-undangan atau tidak.
Tetapi sebenarnya bukan substansinya kan.
Substansinya adalah apakah yang bersangkutan itu betul betul memang melakukan tindak pidana suap.
Apakah yang bersangkutan itu menyalahgunakan kewenangannya.
Apakah yang bersangkutan itu melakukan apa yang disebut orang sebagai memperdagangkan pengaruh.
apakah yang bersangkutan itu melakukan apa yang disebut orang sebagai memperdagangkan prosedur
Seperti itulah yang dalam masalah etik itu tidak perlu diiringkan dengan pembuktian di peradilan.
Karena kalau diiringkan dengan pembuktian peradilan kan prosesnya lama.
Etik itu cukup mengkonfirmasi apakah perbuatan tersebut memang benar benar terjadi atau tidak.
Dan kemudian nanti diukur parameter etiknya.
Mana etika yang dilanggar.

Tetapi yang paling penting adalah.
Memang etika dan pelanggaran hukum ini memang bisa sama, bisa berbeda.
Setiap pelanggaran hukum pastilah pelanggaran etik.
Tetapi tidak mesti pelanggaran etik itu pelanggaran hukum.
Jadi kalau misalnya dihukum secara etika, belum tentu bisa dihukum juga secara pidana.
Tapi kalau dihukum secara pidana sudah pasti secara etika melanggar.
Itulah sebabnya kadang-kadang pelanggaran atau hukuman etika ini bisa didahulukan dibandingkan hukuman pidana.
Karena serupa tetapi tidak sebangun.
Tidak sama persis.

Anda sudah menyampaikan paparan ini di dalam atau baru akan mulai?
Baru akan mulai mestinya jam 19.00, tetapi karena CNN harus menunggu sebentar.
Tapi begini Bang, kita tahu bersama bahwa sebelum kasus ini di DPD itu sudah ramai riuh rendah soal wacana pergantian pimpinan DPD.
Sehingga menimbulkan sorotan buat publik. Ini kemudian terjadi.
Nah, nampaknya kasus ini juga membawa kondisi yang terpecah dua polar itu. Bagaimana Anda merasakan itu sekarang?
Ya, saya juga melihat ya ada nuansa pro dan kontra ya, ada suara, ada nuansa saling dukung mendukung.
Dan ini juga apa?
Keterbelahan yang berkelanjutan karena soal masa jabatan.
Tetapi kalau kita secara jernih memisahkan antara kasus OTT dan kasus tatip yang memperpendek masa jabatan.
Maka sesungguhnya kan ini clear, ini adalah ranahnya ranah pelanggaran etik luar biasa.
Saya kenal baik sama Pak Irman misalnya dan sering dimintai pendapat dan lain sebagainya.
Tetapi memang agak sukar bagi kita untuk dalam tanda kutip memaafkan.
Memberikan toleransi kepada tindakan tindakan yang kemudian terbukti dengan adanya operasi tangkap tangan seperti ini.
Terlebih hal tersebut dilakukan oleh pimpinan lembaga.
Karena etika pimpinan lembaga itu harus jauh lebih tinggi dibandingkan etika para anggota biasa begitu.
Dan terlepas apakah ini ada jebakan misalnya.
Apakah kemudian ini kemudian ada diskenariokan ya.
Ada upaya untuk mendiskreditkan dan lain sebagainya.
Tetapi kan faktanya adalah uang itu.
Uang 100 juta.
Sudah diterima dan kemudian disimpan.
Iya, lalu kemudian baru dikembalikan setelah OTT.
Dan ini yang saya kira agak berat begitu.
Karena kalau misalnya dari awal mau menolak pemberian.
Maka sesungguhnya pada saat itu juga harus ditolak.
Dan ini pelajaran bagi pimpinan lembaga yang lain atau pejabat-pejabat yang lain begitu.
Terakhir barangkali pertanyaan saya, Bang.
Karena mungkin sudah ditunggu.
Pernyataan Anda sangat penting sekali lagi.
Ini akan menentukan posisi Irman Gusman di kursi pimpinan DPD malam hari ini.
Pertanyaan saya kemudian.
Kalau misalnya benar Irman mengundurkan atau diberhentikan atau mengundurkan diri.
Bagaimana mekanisme pemilihan ketuanya kemudian?
Kalau pemilihan ketua ini mohon maaf saya.
Saya tidak terlalu tahu persis ya.
Karena saya belum baca tatibnya.
Tetapi bayangan saya itu nanti akan ada caretaker.
Wakil ketua untuk sementara bertindak sebagai ketua.
Lalu kemudian pasti akan ada pemilihan ulang gitu.
Pemilihan ulang untuk mengisi jabatan ketua.
Dan saya kira kemudian semua akan berpeluang untuk menjadi ketua begitu.
Dan pemilihan biasanya kan paket.
Karena wakil ketua yang ada juga akan diganti atau?
Pemilihan DPD berbeda dengan pemilihan Pimpinan DPR. DPR.
Pemilihan DPD ini ya, berdasarkan jabatan-jabatannya.
Pemilihan wakil, lalu pemilihan ketua dan lain sebagainya begitu.
Bung Refli, terima kasih atas waktunya. Kita dengarkan nanti hasil dari rapat pleno malam hari ini.
Terima kasih bersama CNN Indonesia Prime News.
Kita akan lanjutkan dialog ini dengan narasumber kita yang sudah ada di studio.
Saya mau ke Bang Laude terlebih dahulu.
Kapan dengar informasi ini?
Dan apakah sudah berkomunikasi dengan Pak Irman?
Saya dengar itu pada hari Sabtu sekitar 11.30.
Saya baru dalam perjalanan dari main tenis.
Karena setiap hari Sabtu saya main tenis pagi sampai siang.
Karena saya baru buka HP, saya ditelepon.
Kemudian saya kaget ada dengar peristiwa itu.
Karena tidak pernah membayangkan Irman Gusman akan se.
Kenapa tidak pernah membayangkan?
Gak pernah membayang karena pertemanan kami 10 tahun lebih.
Sepuluh tahun kami bersama di pimpinan DPD.
Sebegitu kredibel sosok Irman di mata?
Relatif sebetulnya kalau itu.
Karena saya tidak tahu dalaman.
Anda senyum, saya tidak bisa tafsirkan dalam hati.
Tapi intinya selama 10 tahun nggak ada isu seperti ini.
Tidak ada isu seperti itu.
Karena menurut saya ini kecelakaan besar.
Karena saya berteman dengan dia.
Saya ketemu dia sekitar 3 minggu lalu di kantornya.
Waktu saya menyampaikan harapan bahwa kita sama-sama melakukan pengawasan untuk sumber daya alam Indonesia.
Kelompok pengawas sumber daya alam di DPD itu bisa bekerja sama.
Karena di Ombudsman saya menangani itu sebetulnya.
Waktu itu saya akan berkunjung ke Riau.
Untuk mencoba melihat bagaimana penanganan kebakaran hutan dilakukan oleh Satgas penanganan kebakaran hutan di Riau.
Dia welcome sekali.
Tapi setelah itu nggak berkomunikasi lagi sampai dengan saya dengar berita 2 hari lalu itu.
Itulah sebabnya saya kaget sebetulnya.
Jadi tidak berkomunikasi juga setelah ketika ada berita itu tidak sempat berkomunikasi?
Nggak sempat lagi karena saya telepon ajudannya pun itu nggak diangkat, nggak aktif gitu.
Sehingga saya sendiri sebagai kolega, sebagai mantan pimpinan bersama dia.
Selama 10 tahun bersama Pak Irman ini.
Sebenarnya saya merasa, waduh, ini sebetulnya kenapa terjadi seperti ini.
Kalau menurut Anda apa yang terjadi?
Nanti dijawabnya, kami akan kembali sesaat lagi, tetaplah bersama kami.
Terima kasih masih bersama kami. Saya potong Ode Ida tadi dan saya belum bertanya apa pun kepada Ray Rangkuti.
Tapi saya lanjutkan dulu ya, Bung Rey ya.
Saya tanya tadi agak tidak masuk logikanya Bang Laude. Kenapa?
Sebenarnya saya hanya pengalaman saya dengan Pak Irman itu kan.
Selama 10 tahun saya nggak melihat gelagat seperti itu.
Di mata saya tentu saja ya. Di belakang saya nggak tahu.
Karena di DPD itu sebenarnya.
Tidak punya kewenangan.
Tapi figur-figur tertentu mempunyai kekuatan lobby personal.
Yang bisa menjadikan orang terpengaruh ketika dipengaruhi oleh yang bersangkutan.
Mungkin ini yang dimainkan.
Jadi kalau istilah Kompas hari ini itu jualan pengaruh.
Itu boleh jadi.
Apakah itu kemudian menjadi praktek yang biasa dilakukan DPD?
Waktu saya membuka posko pengaduan mafia.
Kebetulan di lantai 8.
Itu lantai kami pimpinan DPD.
Gedung Nusantara.
Itu memang ada waktu itu indikasi sejumlah nama.
Anggota DPD pada saat itu juga.
Dilaporkan ke saya waktu itu.
Saya merasa malu juga.
Saya diberikan informasi seperti itu.
Dan itu pada tingkat anggota.
Kalau lobbynya saya kira lebih canggih ya.
Itu wajar-wajar saja sebetulnya.
Apalagi berkaitan dengan konstituen kita di.
Dari berbagai daerah.
Yang penting tidak menjadikan lobby itu sebagai wadah transaksi.
Atau media transaksi.
Ya, personal saja.
Itu dan personal dalam artian begini.
Tapi walaupun personal kan dia kan pejabat publik sebenarnya.
Tidak mentransaksikan lobby.
Untuk kepentingan bersama dan lain sebagainya.
Itu nggak ada masalah kan?
Tapi untuk transaksikan lobby itu.
Itu yang tidak boleh sebetulnya.
Tapi sampai sejauh ini.
Baru Irman Gusman yang kemudian kita punya presiden.
Ini saya kira presiden buruk ini yang ini ya.
Dan oleh karena itu.
Saya mengharapkan teman teman di DPD.
Dan saya bicara dengan sebagian mereka tadi.
Untuk langsung memvonis yang bersangkutan.
Harus ada rekonstruksi dulu.
Bagaimana proses KPK itu menangkap, istilah menangkap tangan?
Apakah OTT betul?
Ini statement ini menjadi menarik.
Karena ini sudah disampaikan sebelumnya.
Oleh Bang Laude dalam pemberitaan.
Melalui media sebelumnya.
Sepanjang hari ini.
Orang kemudian bisa menangkap.
Bisa saja menangkap bahwa ada kesan.
Dan upaya Laode untuk.
Mencoba melindungi kawannya.
Yang sudah terbukti.
Menyimpan uang 100 juta.
Itu kan tafsir publik ya.
Jawabannya seperti apa?
Jangan dianggap juga.
Bahwa KPK itu serba benar.
Kalau yang saya dengar cerita tadi.
Misalnya saya cerita dengan.
Saya nggak usah sebutkan lah.
Ada satu menteri, tadi saya cerita lama.
Ini prosesnya itu menarik.
Ini kan sebetulnya.
Yang diincar oleh.
KPK menurut versi ini adalah.
Orang yang sudah tersangka.
Di Sumatera Barat.
Yang sebetulnya tahanan kota.
Kenapa tahanan kota bisa berada di Jakarta?
Itu kan harusnya tidak boleh keluar dari.
Gitu ya. Tapi kenapa berada di Jakarta?
Dan kemudian ada di rumahnya Pak Irman Gusman.
Dan Pak Herman Gusman.
Bagaimana prosesnya sehingga dia bisa menerima dia?
Bisa menghadirkan dia.
Atau dia bisa hadir rumahnya Pak Irman Gusman itu.
Itu harus direkonstruksi sebetulnya.
Dan dibalik itu.
Menurut Anda ada grand design?
Itu salah satu statement saya sebetulnya.
Ketika saya mencurigai proses proses seperti itu.
Ini bukan saya melindungi Pak Irman Gusman.
Tidak bisa dilindungi lagi dia sekarang.
Konstruksi perjalanan sampai dia.
Dikatakan OTT itu seperti apa.
Itu harus terbuka juga.
Dilakukan oleh KPK.
Karena akan memundurkan Pak.
Prasangka prasangka buruk lainnya.
Pada sejumlah anggota DPD.
Oh, ini diskenariokan.
Oleh anggota anggota DPD.
Sudah lama ingin menjatuhkan Irman Gusman.
Melalui 2,5 tahun.
Bagaimana tanggapan seorang
Rangkuti terkait dengan itu dulu.
Bagi saya sudah nggak terlalu relevan.
Mendiskusikan itu ya.
Yang penting kita itu kan ada dua lah ya.
Pertama adalah faktanya.
Nah, kalau yang kedua adalah.
Tapi mau skenario mau tidak.
Nggak ada hubungannya dengan hukumnya.
tidak ada hubungannya dengan hukumnya
Yang fakta itu.
Apakah yang bersangkutan menerima suap?
Apakah yang bersangkutan menerima itu.
Ya nggak terlalu penting.
Yang penting uang itu di tangan.
Tangan dia.
Dia dengan sadar menerima.
Dan karena itu Anda nggak setuju dengan Laode.
Bukan nggak setuju.
bagi saya sudah tidak penting
Bang Laude katakan tadi.
Jangan terburu-buru lah.
Makanya dalam konteks ini kan ada dua.
Kawan kawan di dpd itu mau menerima langkah hukumnya.
Atau mau memproses etiknya gitu.
Kalau memproses misalnya jabatan yang bersangkutan setelah ada putusan yang ingkrah.
Ya memang nggak perlu lagi juga ada namanya sidang dkdk itu gitu.
Karena ya udah otomatis.
Udah ditahan kok gitu.
Nah, justru fungsi dari sidang malam ini yang dilakukan oleh DPD itu dalam konteks etik.
Anda OTT terbukti.
Nah, entah Anda misalnya mau menerima atau tidak.
Tapi itu juga sudah jadi persoalan.
Apalagi tadi ditambah oleh Bung Laude yang mengatakan bahwa ini tahanan kota kok bisa diterima oleh beliau.
Nah, itu juga jadi masalah.
Tapi belum tentu semua orang tahu bahwa yang bersangkutan tahanan kota.
Maksud saya kan kalau sidang di Dewan Kehormatan menunggu putusan hukum yang ingkrah.
Ya menurut saya nggak perlu juga.
Sudah dengan sendirinya.
Apakah ada hubungannya secepat mungkin diambil langkah-langkah untuk menyelamatkan marwah DPD misalnya begitu?
Ada nggak dari kacamata Anda?
Kalau menurut saya ya, memang yang paling elegan itu Pak Irman mengundurkan diri.
Itu pertama akan memberi semacam apa namanya ya, simpatilah kepada beliau ya.
Kita dengar dulu misalnya siapa kawan kita itu.
Ya, Andi siapa dulu?
Begitu ditetapkan tersangka langsung mundur.
Simpati orang juga tumbuh dan sebagainya gitu.
Ada presiden PKS, mantan presiden PKS juga begitu ditetapkan langsung mundur dari DPR macam macam. Gitu.
Saya pikir langkah ini kalau dilakukan oleh Pak Irman berimplikasi pada tiga hal.
Pertama adalah pada dirinya sendiri.
Nah, jadi tidak perlu ada lagi misalnya upaya yang terus menerus mendegradasi beliau.
Kira kira gitu ya.
Terbukti dia terima lapang hada.
Dia mengundurkan diri jabatan DPD.
Ke DPD nya juga begitu.
Memberi efek bahwa DPD apa namanya itu bisa terselamatkan dengan seperti tidak perlu menjaga dan membela gitu ya.
Seorang yang sudah dinyatakan tersangka oleh KPK gitu.
Nah, yang ketiga ini menurut saya berefek pada pendidikan politik bagi siapa pun gitu.
Jadi sekarang kita kalau orang tersangkut dengan hukum ditetapkan sebagai tersangka gitu.
Apalagi sifatnya OTT gitu kira kira itu.
Ya, pejabat publik itu mestinya sudah mulai dengan sendirinya harus sadar diri.
Jadi tidak perlu lagi.
Sebab kalau misalnya masih menunggu ada keputusan dari Dewan Kehormatan.
Lama lama DPD ini juga akan dianggap orang nggak beda beda juga dengan DPR gitu loh pak.
Sekarang aja orang udah bertanya tanya.
Loh, di dulu kita menganggap DPD itu nggak ada masalah, ternyata.
Tabiatnya kurang lebih sama dengan DPR.
Proses apa namanya ya, proses untuk menyidangkannya juga sama seperti Dewan Kehormatan di DPR.
Misalnya lama, ada proses perlindungan bla bla bla gitu.
Jadi.
Tujuan utama kita dalam konteks yang lain itu tadi.
Bagaimana marwah DPD nya kita naikkan gitu ya.
Terus keinginan untuk memperkuat posisi DPD ini.
Dengan sendirinya akan kehilangan simpati publik yang makin luas gitu.
Nah, ini harus juga dipikirkan secara matang oleh anggota DPD secara umum gitu.
Saya sih setuju aja.
Sidang Dewan Etik di DPD atau Badan Kehormatan DPD.
Tidak boleh sepihak juga.
Itu kan harus konfirmatif.
Untuk konfirmasi itu harus ada kesaksian langsung.
Harus ada testimoni langsung dari Irman Gusman.
Walaupun KPK sudah membuktikan ada uang dan uangnya di dalam.
Nah, itu KPK harus mengkonstruksikan itu dulu.
Merekonstruksi proses bagaimana tangkap tangan itu.
Yang dimaksud tangkap tangan itu seperti apa sebetulnya?
Jadi jangan sampai benar juga apa yang dikatakan misalnya pihaknya Irman Gusman.
Saya tidak tahu itu.
Itu sudah barang itu di mana tempatnya.
Itu baru bisa dipastikan.
Oh iya, ternyata diambil langsung.
Oke, saya bawa di kamar.
Betul nggak seperti itu?
Oke, gimana proses tawar menawarnya gitu.
Itu kan harus dibuktikan dulu.
Ini tidak boleh sepihak dipastikan oleh seorang.
Sekali lagi saya tidak sedang membela orang yang sudah tersangka oleh KPK.
Tapi bahwa pembuktian-pembuktian seperti itu harus diperhatikan untuk mencoba.
Memberi suasana yang lain juga.
Dugaan-dugaan bahwa di orang-orang DPD itu sebetulnya hanya ingin memperebutkan posisi ketua dan wakil ketua atau di pimpinan yang tertingginya.
Karena apa sih yang mau diharapkan di bawah itu sebetulnya?
Gelisah di bawah karena di atas dianggap, oh ini dia transaksikan jabatan.
Mereka menikmati fasilitas dan sebagainya dan sebagainya.
Sementara di bawah.
Menikmati fasilitas banyak, tetapi juga tidak puas.
Ini kan sebetulnya boleh katakan orang-orang DPD itu sekarang.
Terus jauh beda dengan periode pertama dan periode kedua.
Fasilitasnya lebih banyak.
Mungkin saya kira seperti itu.
Sehingga ini, oh ini, jadi ketika orang melihat posisi jabatan ketua, wakil ketua.
Wah itu, wah apa bedanya mereka dengan kami?
Mereka itu sudah sering ke mana-mana, lobby ke sana kemari.
Mungkin dapat keuntungan pribadi di situ.
Inilah kecurigaan-kecurigaan sebetulnya harus dilindungi.
Tapi begini, dalam kasus kasus yang ditangani KPK, operasi tangkap tangan.
Mostly kita sepakat bahwa apa yang dilakukan oleh KPK berada pada koridor dan jalan yang kita harapkan untuk melakukan pemberantasan korupsi.
Apakah kemudian mungkin hanya karena Irman Gusman kita menafikan bahwa KPK itu adalah lembaga yang independen dan murni dari pengaruh?
Sehingga tidak mungkin ada grand design yang kemudian mencekokkan gagasan itu ke KPK sehingga KPK bergerak.
Saya mau tanya, tahu nggak sejumlah kasus yang tertunda di KPK?
Ribuan kasus ada di KPK dan tidak diperiksa.
Cara tangkap tangan adalah cara termudah yang dilakukan oleh KPK.
Satu kasus misalnya Akil Muhtar.
Bupati, beberapa bupati yang menyogok Akil Mochtar terbukti, sampai sekarang nggak diproses.
Itu kan berarti ini grand design atau apa?
Kita harus pertanyakan juga ini kan. Saya pejuang anti korupsi sejak dulu ya.
Belum ada yang lain-lain berjuang menyatakan anti korupsi, kami sudah bergerak di situ.
Tapi bukan itu masalahnya.
Ini ada fakta loh di KPK juga begini.
Lalu apakah kita benarkan apa yang selalu dilakukan oleh KPK atas nama pemberantasan korupsi dan citranya di publik?
Nggak semua kan?
Makanya saya bilang dalam kasus ini sebetulnya tunggu aja sebentar.
Konfirmasi gimana sebetulnya rekonstruksinya itu dilakukan oleh KPK, ah baru ternyata ya betul.
Ini transparansi dalam.
Tapi Bang Laude yakin sekali bahwa ini ada grand design di balik itu?
Itu hanya satu asumsi.
Ya, soal asumsi karena ketika ada orang yang begitu gembira, tergesa-gesa langsung mau menjatuhkan Irman Gusman.
Tanpa menunggu tempo.
Itu ini berarti ada memang ada skenario di balik.
Berdasarkan tatip bukannya memang kalau sudah tersangka harus di.
Iya, tapi kan tersangka itu ya dinyatakan orangnya tersangka, tapi kan harus dikonfirmasi dulu kan.
Konfirmasi dulu, kenapa? Tersangkanya seperti apa?
Anda ini dikatakan tersangka oleh siapa pun, oleh di luar sana, tersangka dia.
Tiba-tiba langsung tanpa konfirmasi, itu nggak boleh juga kan.
Itu melanggar hak orang lain juga.
Jadi berikanlah hak pada Pak Irman Gusman, mungkin 1-2 minggu lah.
Untuk pra peradilan maksudnya? Untuk.
Untuk melakukan pembelaan diri, untuk termasuk pra peradilan.
Termasuk di sana kalau diajak di DPD, disuruh dipanggil seperti Pak Setya Novanto dulu kan.
Nggak ada yang terluka, Bung Rey, kalau misalnya diperpanjang 2 minggu, 3 minggu itu untuk memberikan ruang klarifikasi.
Kan seperti yang saya sebut tadi, kan ini juga termasuk DPD.
Kalau mereka mau bermain main dengan seperti ini, ya tentu yang mereka pertaruhkan itu kan wibawa dan marwah DPD di mata masyarakat.
Sama seperti DPR.
Logikanya apa? Saya nggak mengerti gitu.
Sebetulnya kan sidang di dewan kehormatan itu mau menyidangkan kebenaran bahwa ia ditangkap tangan gitu loh kira kira.
Atau mau menyidangkan bahwa ada persoalan etik yang dilakukan oleh yang bersangkutan.
Kalau mau membuktikan bahwa iya benar proses tangkap tangan itu.
Ya nggak perlu ke DKK itu, bawa ke pra peradilan, meskipun pertanyaan saya juga apa juga yang mau dibawa ke pra peradilan.
Tapi soal yang begini gitu kalau etik.
Kalau etik nggak perlu prosesnya seperti apa.
Mau dia di skenario dia berbuat jahat itu atau tidak dan sebagainya, terbukti tidak dia menerima suap.
itu saja ada uang ada ada ini

Itu sama dengan begini, misalnya yang kan dalam kode etik DPR itu disebutkan anggota DPR nggak boleh masuk ke.
itu sama dengan begini misalnya yang kan dalam kode etik dpr itu disebutkan anggota dpr nggak boleh masuk ke tempat tempat lain

Terbukti ada orang di situ anggota DPR.
Nah, anggota DPR nya mau ditanyakan dulu, dia dijebak apa nggak di situ?
Kamu udah di situ kok.
Dan sebagainya gitu.
Dan Anda malah merokok di situ, minum di situ.
Ya 2 jam, 3 jam gitu.
Masa kita mau menanyakan dia, kamu ini dijebak ya ke situ gitu.
Memang jelas tuh ada proses kesadaran kok di dalamnya dan sebagainya gitu.
Jadi menurut saya dengan situasi yang seperti ini.
Yang mau kita adilin itulah etiknya.
Bukan soal bagaimana prosesnya dia ditetapkan sebagai tersangka dalam ott.
Itu wilayah nanti di Di provinsi ya.
Di.
Di katakanlah pra peradilan.
Meskipun saya bertanya juga.
Kalaupun masuk nanti ke pra peradilan.
Yang mau dipersoalkan mereka yang mana?
Sebab kalau prosesnya namanya tangkap tangan.
Ya, di peradilankannya bagaimana?
Kecuali yang melalui penetapan yang disebut dengan proses panjang ini kan.
Kalau yang mereka mau persoalkan itu proses penetapannya sebagai tersangka karena kasus tangannya.
Nanti dibuktikan di pengadilan.
Bukan di pra peradilannya.
Dan sebagainya gitu.
Nah, oleh karena itu kalau saya merasa.
Memang lebih elegan kalau saudara Irman Gusman mengundurkan diri.
Kalau DPD pun mau mengambil kesimpulan.
Soal apakah dia akan diberhentikan atau tidak.
Itu juga bisa dilakukan oleh DPD.
Nah, soal apakah mereka mau mengambilnya dengan segera misalnya.
Mengatakan yang bersangkutan.
Usulan yang disampaikan oleh Bang Laude?
Itu yang saya sebut.
Gimana ininya menurut saya.
Yang mau dipersoalkan di mananya gitu.
Kalau mau dibuktikan dulu bahwa ini dijebak.
Kan kita tidak sedang mempersoalkan masalah hukum.
Itu maksud saya.
Yang kita persoalkan itu adalah masalah apakah yang bersangkutan melanggar etik atau tidak.
Kan kira kira begitu.
Nah, dengan ditangkapnya yang bersangkutan sebagai.
Ditetapkan sebagai tersangka dalam proses ott.
Yang udahlah.
Kalau udah tote itu rekamannya juga nanti kan banyak.
Nanti akan keluar nanti di persidangan semua kan.
Kira kira begitu itu.
Nah, itu sudah menjadi syarat untuk dilaksanakannya yang bersangkutan disidangkan.
Nah, kalau masih tetap menunggu ya buat apa juga.
Sidang-sidang segala gitu.
Dan seterusnya gitu.
Nah, tentu prosesnya ya minta klarifikasi.
Ada proses sendirinya.
Memang sederhana kalau kita.
Ini kan sebetulnya kita masuk pada perangkap.
Pencitraan publik terhadap KPK.
KPK itu apa yang dilakukan benar lah.
Ya, kita tidak ingin lagi.
Mengkonfirmasi bagaimana sebetulnya sebuah proses.
Sehingga dia dikatakan.
Ya, tertangkap tangan.
Itu kita tidak perlu lagi mengkonfirmasi itu.
Ya silakan gitu.
Kalau itu saya nggak punya.
Saya nggak keberatan juga, silakan gitu.
Dpd juga.
Ya kan lihat, nah ini DPD ini sebetulnya sedang memperebutkan sesuatu.
Jadi nggak ada kerjanya.
Kerjanya hanya ngurus.
Terlalu melebar kalau kita mempertanyakan.
Apakah misalnya KPK netral?
Apakah KPK itu pilih tebang.
Kalau konteksnya soal etika ini.
Nggak usah sampai ke sana ke sana gitu.
Fokus aja apakah yang bersangkutan memang melakukan pelanggaran etik.
Dan repot kita kalau nanti anggota DPR.
Dibawa ke MKD.
Terus yang disidangkan oleh MKD itu bukan soal fakta bahwa yang bersangkutan melanggar kode etik.
Tapi motif yang bersangkutan melaporkan apa?
Oh, dibalik ini ada skenario besar besaran.
Kemudian yang bersangkutan pada.
Ini kan efek dari perebutan jabatan di DPR.
Oleh karena itu kita nggak perlu buat sidang etika.
Kita jeda terlebih dahulu.
Kami akan kembali sesaat lagi, tetaplah bersama kami. Mari kita lanjut.

dan kita harapkan sebenarnya berdirinya sejak reformasi
Dan kita harapkan sebenarnya berdirinya sejak reformasi kan ada institusi yang Benar-benar mewakili. Sehingga apa? Karena DPD ini gunanya adalah membawa aspirasi kawan-kawan daerah ke tingkat nasional gitu.
Dalam bentuk non fisik, dalam bentuk non jiwa ya.
Karena yang diurus oleh mereka kan sumber daya macam macam gitu.
Nah, kewenangan ini belum pernah dilaksanakan dengan baik oleh DPD karena memang kewenangannya nggak ada.
Dan selama ini kewenangannya ada di tangan DPR sehingga kewenangan DPR itu bertumpu.
Iya, dia urusan jiwanya, orang per orangnya, urusan geografiknya dia, urusan sumber daya alamnya dia juga. Gitu.
Anda bisa bayangkan kewenangan DPR yang begitu luas itu.
dan tidak dibagi ke dpd
dan tidak dibagi
Nggak dibagi ke DPD yang berakibat menumpuk kepada satu orang.
Dan di situlah permainan uang ini kan selama ini terjadi gitu.
Sekarang kita ingin DPD itu lebih berfungsi. DPR itu berbagi peran.
Dan sebagiannya masuk ke dpd.
Nah, oleh karena itu, sekalipun kasus ini muncul seperti sekarang.
Mestinya nggak boleh memutuskan harapan dan keinginan kita untuk tetap menjadikan DPD itu sebagai lembaga yang melakukan penyeimbang terhadap DPR gitu.
Itu yang terus menerus menurut saya dikampanyekan.
Jadi jangan sampai kita mempunyai apa namanya semacam kesimpulan ya nanti juga akan anggota DPR.
Kalau cara berpikirnya begitu ya mestinya anggota DPR nya yang.
Maksud saya anggota DPR nya juga yang jadi pertanyaan kita.
Udah berulang kali ketangkap orangnya kok.
Malah kita masih menginginkan supaya DPR nya kekuasaannya tetap tunggal.
Seperti itu dengan kewenangan yang begitu luas gitu.
Bang Laude, Anda termasuk orang yang berjuang untuk mempertahankan, bukan mempertahankan.
Memperjuangkan fungsi dan pemberdayaan DPD sesuai dengan koridornya.
Sesuai dengan harapan atau amanat reformasi sebenarnya.
Dan sampai sekarang kita masih belum melihat hasil yang lebih baik dan lebih baik lagi.
Ditambah lagi kasus ini, bagaimana?
Ya, insya Allah begitu ya.
Jadi saya coba memposisikan diri sebetulnya dalam dua sisi.
Satu, sebagai pimpinan lembaga.
Pada saat itu sekaligus anggota.
Dan yang kedua sebagai figur pergerakan.
Saya sadar betul bahwa kalau DPD tetap seperti sekarang.
Maka dia tidak ke mana-mana.
Oleh karena itu saya mengajak teman-teman waktu di DPD.
Untuk menjadikan DPD sebagai NGO besar.
Plat merah yang dibiayai negara.
ICW Fitra yang saya dirikan.

Nggak punya uang tapi bisa bersuara.
Mengapa satu lembaga besar yang dibiayai oleh negara?
Dengan orang-orangnya, para tokoh dari daerah.
Tidak bersuara atau dengarkan.
Kewenangan kalau mau tuntut.
Tidak akan pernah ada sebelum ada perubahan konstitusi.
Perubahan atau amandemen kewenangan DPD itu.
Nggak akan mungkin ada.
Oleh karena itu ini orang-orang DPD sebetulnya.
Dari daerah memperjuangkan apa yang menjadi misi daerahnya.
Daerahnya, mari rame-rame ke pihak yang terkait di Jakarta.
Itu namanya jembatan untuk kepentingan daerah.
Yang kedua, pada tingkat pimpinan.
Sebetulnya mengorganisir pergerakan itu.
Nah, persoalannya memang.
Sejauh ini itu efektif nggak ide itu?
Mereka tidak mau.
Bayangkan saya saja mengorganisir.
Untuk satu pembentukan rancangan undang-undang.
Menjadi undang-undang yang dibahas oleh DPR.
Seperti undang-undang kelautan itu.
Itu produk DPD.
Kalau saya bahas dari satu tempat ke tempat lain.
Nggak ada satupun yang tertarik waktu itu.
Hanya segelintir orang.
Satu dua orang saja.
Padahal itu produk DPD.
Orang-orang itu maksudnya anggota-anggota DPR.
Rapat ke sana kemari kan pakai tanda tangan.
Di situ kalau pergerakan ada uangnya kan.
Sukarela datang.
Itu makanya saya kira.
Ini harus koreksi diri.
Introspeksi secara mendasar nih teman-teman DPD.
Jadi ini sebenarnya ada isu.
Juga di person-person anggota DPD-nya.
Seberapa besar keinginan mereka untuk.
Menjadi senator yang nyata gitu.
Atau apa adanya saja kita hidup seperti ini.
Udah kita nikmati.
Ada kegelisahan sebetulnya.
Ada kegelisahan yang di tengah.
Watak kelembagaan yang inferior.
Dibanding dengan DPR.
Ada itu ya?
Ada kegelisahan itu.
Oleh karena itu mereka mau tampil.
Pokoknya mau bersuara.
Kalau akhirnya yang dirongrong.
Kadang-kadang adalah pimpinan.
Itu yang terjadi sebetulnya.
Dan apa sebenarnya harapan dari
Pergantian pimpinan ini sih?
Selain hanya mengganti rejim misalnya.
Untuk sekarang saya nggak tahu.
Mungkin Bung Ray lebih tahu.
Enggak, pertanyaannya kemudian.
Dampaknya apa setelah Irman seperti ini?
Saya kira buruk DPD ke depan.
Jangankan ini, jangankan.
Apa namanya, memperoleh.
Pengakuan dari masyarakat.
Jangankan bisa mengamandemen.
Pengakuan dari masyarakat pun sudah hancur.
Dengan kejadian ini ya.
Apalagi ditambah dengan rame-rame.
Ini berefek panjang.
Karena akan terbelah.
Mendukung dan menolak.
Anda melihat kemungkinan akan ada drama-drama?
Terkait dengan pemilihan pimpinan.
Saya kira besok akan menentukan itu.
Pada sidang paripurna besok DPD.
Itu akan menentukan.
Sidang paripurna DPD.
Apa langkah yang bisa dilakukan untuk
Ini kan tokohnya nggak ada nih.
Tokoh pemersatunya nggak ada.
Dan saya nggak tahu.
Apakah ada yang mau membantu DPD?
Untuk menyelesaikan dirinya sendiri.
Ini kan mereka terpecah.
Nggak ada ketuanya.
Saya nggak tahu peran apa yang bisa dilakukan.
Oleh lembaga lembaga lain.
Kalau dari kita tentu saja tetap berharap.
Bahwa situasi ini tidak membuat.
Anggota dpr dpd nya merasa.
Yang kedua lemah.
Sudah selama ini.
Sudah sering kita sebut.
Memang salah satu kelemahan DPD itu karena.
Daya dobrak anggota DPD-nya juga kurang gitu. Secara
seperti laodehidanya enggak banyak
Seperti pernah dilakukan oleh Bung Laude.
Dulu kita dukung habis-habisan tuh Bung Laude.
Nah, oleh karena itu.
Setiap kita dulu diundang diskusi dengan DPD itu.
Seringkali kita menyebut.
Dengan kewenangan yang begini pun.
Kalau dioptimalkan secara optimal.
Oleh orang orang per orang di DPD itu.
Bisa kok dilakukan gitu.
Nah, itu yang kedua.
Nah, yang ketiga tentu saja.
Di kita semua juga.
Yang memiliki kesadaran betapa pentingnya DPD ini.
Sebagai institusi atau kamar kedua.
Dari demokrasi kita gitu.
Harus tetap kita pertahankan.
Tidak boleh terjerembab oleh satu kasus ini.
Ini kan satu ya.
Nah, justru yang terus menerus kita dorong itu adalah.
Benar-benar difungsikan sebagaimana.
Begini, kita tidak bisa menafikan.
Secara faktual setelah kejadian tahun lalu.
Yang ramai riuh rendah itu.
Dan kemudian masih bisa bertahan.
Sebenarnya buying time kan sebenarnya. Ini.
Ini masih belum tuntas masalahnya.
Menunda bom untuk meledak.
Dan ini momentum ini jangan-jangan bisa menjadi itu.
Apa yang bisa dilakukan?
Bentuk konsolidasi seperti apa yang bisa dilakukan oleh
Saya pikir peran Dewan Kehormatan ini akan lebih menonjol.
Sejauh mana mereka sekarang melakukan fungsi fungsi.
Yang memastikan apa istilahnya itu ya.
Jangan sampai kemudian putusan mereka justru.
Menimbulkan kegaduhan berikutnya.
Nah, yang kedua fungsi dua pimpinan yang.
Dua lagi kan?
29 yang ada sekarang.
Nah, itu betul-betul.
Mereka harus tampil ke depan.
Meskipun secara formal belum dinyatakan sebagai.
Sebagai pengganti pimpinan begitu ya.
Berfungsi sebagai pimpinan yang masih tetap aktif gitu.
Untuk betul betul mengkonsolidasi anggota DPD.
Fokus pada persoalan.
Dan tidak boleh melebar ke mana mana gitu.
Kalaupun kemudian akhirnya harus dilakukan.
Katakanlah misalnya pemilihan ulang.
Entah karena Pak.

Atau ada keputusan dari Dewan Kehormatan untuk memberhentikan.

Itu pemilihan ulang itu harus dipimpin secara benar oleh dua pimpinan tadi.
Tetapi di luar itu menurut saya.
Kegaduhan di DPD itu juga nggak akan berlanjut lama.
Karena ya mohon maaf saja juga yang mereka pertaruhkan apa juga.
Kewenangannya ya cuma segitu.
Oleh karena itu.
Mungkin akan ada kegaduhan sedikit dua dikit.
Sudah terjadilah.
Institusi politik ya.
Nah, tetapi saya pikir dengan beberapa faktor yang kita sebutkan tadi.
Nggak akan lama kegaduhan itu akan dapat terkonsolidasi kembali.
Lebih-lebih kalau kemudian media sosial bersuara menyatakan negatif.
Kalau mereka misalnya terlalu lama. Terlalu lama
Goreng dan sebagainya.
Tapi proses untuk pemberdayaan DPD.
Kalau saya nggak boleh berhenti.
Tapi ini kan akan tertunda dulu nih kasus.
Bukan hanya tertunda.
Bahkan mungkin surut sedikit ke belakang. Gimana?
Kalau menurut saya sih.
Pemberdayaan DPD itu.
Kalau memperkuat basis legalitasnya.
Konstitusi harus dirubah.
Untuk merubah itu tidak mudah.
Yang kedua caranya.
Adalah aktor-aktornya di bawah satu kepemimpinan yang kuat.
Orang seperti Irman Gusman itu safety player.
Tapi orang yang harus.
Memimpin DPD sebenarnya adalah.
Mereka yang kuat.
Sebagai figur yang kredibel.
Mengakomodasi semua kepentingan.
Dan itu sekarang ini.
Hampir tidak pernah terada DPD.
Jangan pernah bayangkan bahwa.
Orang-orang di Dewan Kehormatan DPD juga adalah orang-orang yang.
Disenangi oleh semua orang.
Karena sudah terbelah.
Maka produknya pun akan.
Apalagi sudah ada indikasi.
Wah, ini orang ini.
Mau ganti kita.
Mau menggagaskan terus pergantian pemimpin.
Sekarang wah senang sekali.
Nggak usah diganti, nggak usah 2,5 tahun.
Sudah harus terganti nih Irman Gusman.
Nah, itu kan.
Pasti akan terjadi dalamnya.
Energi DPD sekarang sekarang ini.
Itu akan terkuras di dalam.
Tidak akan pernah urus.
Apa yang menjadi tugas pokok mereka?
Itu yang menyedihkan saya sebetulnya.
Karena itu menurut saya.
Menurut saya sekali lagi.
Ini DPD konsolidasinya itu memang.
Ya, ini langsung memutuskan, langsung.
Langsung keluarkan Irman.
Rame itu akan berkepanjangan terus.
siapa yang menjadi ketua selanjutnya
Siapa yang akan menjadi ketua dan sebagainya.
Macam-macam lah.
Bersama apa yang akan terjadi di.
mudah mudahan yang terbaik

Mudah.
kita tetap berkembang
Karena kita tetap butuh DPD.
Sesuai dengan amanat reformasi.
Kami akan kembali dengan informasi lainnya.
Terima kasih Bapak-bapak atas waktunya.